Selanjutnya kita bergeser ke dalam negeri setelah sempat menghebohkan rencana pernikahan siswi SD dan seorang pemuda 21 tahun di Sulawesi Selatan akhirnya dinyatakan batal.
Resepsi yang awalnya disiapkan untuk pernikahan pun diganti jadi resepsi untuk acara sunatan.
Panggung hiburan musik gambus meramaikan lokasi resepsi di Sinjai, Sulawesi Selatan.
Tapi alih-alih sepasang mempelai yang berbahagia, di panggung pelaminan yang ada justru pengantin sunat.
Ya, di lokasi yang sama, pihak Sohibul Hajat awalnya akan menggelar resepsi pernikahan antara SR dengan pemuda 21 tahun bernama Erwin.
Namun belakangan, pernikahan SR yang masih berstatus siswi SD dan baru berusia 12 tahun itu dibatalkan pihak keluarga.
Acara resepsi pernikahan pun diubah menjadi resepsi sunatan adik bungsu calon mempelai wanita.
Ini yang anak yang mau menikah ini itu adalah cucu saya.
Jadi saya sarankan sama orang tuanya tidak usah dikasih nikah karena ini umurnya belum cukup.
Kasihan juga anak-anak.
Saya bilang begitu, Pak.
Kalau pihak keluarga dari perempuan, dia serahkan sama saya.
Dia bilang kalau memang kita yang minta seperti itu, ya apa boleh buat.
Karena ada ji anaknya yang satu kebetulan belum disunat juga.
Jadi itu yang menjadi penggantinya begitu, Pak.
Keluarga SR di Kelurahan Balangnipa, Kabupaten Sinjai awalnya memang berencana menggelar akad nikah pada hari ini, 8 Mei 2018.
Alasan pembatalan akad nikah yang sedianya digelar di Kecamatan Tarung, Kabupaten Jeneponto, lantaran tidak ada penghulu yang berani menikahkan.
Usia calon mempelai wanita memang masih belum memenuhi syarat.
SR bahkan diketahui baru saja mengikuti ujian nasional tingkat sekolah dasar.
Rencana pernikahan ini sejak awal memang tidak mendapat izin KUA setempat.
Aparat pemerintahan setempat sebelumnya juga melakukan pendekatan agar keluarga tidak jadi menggelar pernikahan dini yang viral ini.
Namun saat itu keluarga bersikeras dengan dalih pernikahan antar keluarga dekat ini untuk menjaga adat agar keluarga tidak malu.

Mencemarkan nama baik orang tua.
Ini memang karena alasan siri budaya gitu.
Calon mempelai wanita tak nampak di lokasi resepsi sunatan adik bungsunya.
Pasca pembatalan rencana nikah, SR kini tinggal di rumah keluarganya di Jeneponto.